Aksi pencurian berkelompok dalam sebuah supermarket di Mojokerto kini kian marak.
Pelaku bahkan melibatkan seorang ibu hamil dan seorang kakek untuk mengelabui penjaga toko.
Aksi kawanan pencuri ini terekam dalam sebuah kamera CCTV.
Di toko bayi di Jalan Raya Surodinawan, Mojokerto,
Aksi pencurian susu formula dan pakaian bayi terekam kamera pengintai CCTV.
Dalam rekaman tersebut, empat pelaku yang terdiri dari dua orang laki-laki dan perempuan.
Masuk toko secara beriringan.
Mereka mendatangi rak penjualan berbagai macam pakaian bayi.
Layaknya seorang pembeli, mereka mengambil keranjang barang dan nampak memilih-milih pakaian bayi.
Melihat kondisi aman, satu di antara mereka mengambil satu pakaian bayi dan memasukkan ke dalam bajunya.
Setelah itu, melihat kondisi toko yang semakin ramai, mereka berdiri bergerombol di rak penjualan.
Satu orang pelaku laki-laki bertugas sebagai pengawas.
Sementara tiga pelaku lainnya, termasuk salah satu yang diketahui sedang hamil,
Mengambil susu dan memasukkannya ke dalam rok dan celana masing-masing.
Aksi para pelaku ini terbilang cukup profesional sehingga tak menimbulkan kecurigaan para pelayan toko.
Usai mengambil barang-barang incaran, mereka lalu pergi begitu saja dari dalam toko.
Untuk menghindari kecurigaan para pelayan toko,
Satu pelaku berpura-pura membeli sebungkus tisu dan membayarnya.
Di kasir. Itu apa aja yang diambil?
Sampai berapa box?
Kalau dihitung kemarin waktu pas stok itu hilang.
Selain susu formula, apalagi yang mereka ambil?
Sama baju satu.
Akibat aksi pencurian ini, pemilik toko menderita kerugian jutaan rupiah.
Box susu formula dan dua pakaian bayi juga hilang dibawa para pelaku.